Sekarang kita ke Jakarta, menjelajahi kawasan Monumen Nasional kini nggak harus dilakukan dengan berjalan kaki.
Sekarang ada layanan peminjaman sepeda gratis berbasis aplikasi.
Seperti apa sih layanan terbaru pemerintah DKI pada warganya ini?
Beginilah antusiasme warga yang ingin menikmati fasilitas sepeda gratis di Monumen Nasional.
Baru-baru ini, pemerintah DKI Jakarta bekerjasama dengan Gowes meluncurkan aplikasi Gowes yang dapat dinikmati secara gratis di kawasan Monumen Nasional.
Layanan Gowes Gratis ini adalah layanan berbagi sepeda.
Di mana pengguna itu bisa menggunakan sepeda dengan mendownload aplikasi Gowes.
Kemudian men-scan QR code yang ada di gembok sepeda.
Setelah itu gemboknya terbuka, dia bisa menggunakan.
Ke tujuannya untuk jarak pendek, mungkin antara 500 meter.
Sampai 1 atau 2 kilometer.
Setelah sampai di tujuan, dia bisa mengunci sepeda yang digunakan itu.
Dan nanti orang lain bisa menggunakan sepeda itu untuk ketujuan yang lain.
Untuk dapat menikmati layanan ini,
Pengguna diharuskan menginstal aplikasi Gowes yang sudah tersedia di Play Store maupun App Store.
Kemudian, pengguna akan mendapatkan kode verifikasi melalui nomor telepon.
Setelah itu, pengguna diminta untuk memasukkan data diri.
Setelah semua selesai,
Aplikasi pun siap untuk digunakan.
Saya pun mencoba untuk menikmati layanan ini.
Saya melakukan scan barcode yang sudah tersedia di bawah sadel.
Jika scan berhasil,
Kunci pun otomatis langsung terbuka.
Saya termasuk salah satu yang beruntung karena bisa langsung berhasil mencoba.
Beberapa pengguna lain harus beberapa kali mencoba untuk membuka kunci sepeda.
Senang dengan layanan baru ini.
Ya gratis kan.
Terus bisa muter-muter juga bareng-bareng.
Agak susah masuknya.
Masukin ke aplikasinya.
Tapi udah dapat konfirmasi?
Ke aplikasinya nggak bisa login.
Iya, loginnya agak susah.
Saat ini, Gowes menyediakan sebanyak 100 sepeda di kawasan Monas.
Ada 7 tempat parkir yang disediakan.
Layanan sepeda gratis ini masih dalam tahap uji coba.
Yang akan berlangsung selama 3 bulan ke depan.
Rencananya, gowes akan diintegrasikan dengan layanan angkutan umum.
Bersepeda dapat dijadikan sebagai pilihan yang menarik dan juga asik.
Untuk mengelilingi Monas yang seluas 80 hektar ini.
Dan kalau sudah selesai, jangan lupa.
Kembalikan sepedanya.
Ke halte yang sudah
Dan terakhir, jangan lupa mengunci sepedanya.